Virus corona telah menyebabkan kasus infeksi di sebagian besar negara di dunia, termasuk Indonesia.
Wajar jika kita merasa khawatir akan terinfeksi virus itu karena penularannya yang sangat cepat.
Namun, kita bisa mencegah penyebaran virus corona ini dengan 5 langkah mudah berikut.
Pertama, biasakan cuci tangan dengan sabun dan air mengalir minimal 40 detik.
Kedua, hindari menyentuh mata, mulut, dan hidung yang merupakan pintu masuk virus ke tubuh kita.
Ketiga, jika Anda batuk dan bersin, tutuplah mulut dengan lengan bagian dalam atau tisu dan gunakan juga masker.
Keempat, hindari kerumunan atau kegiatan yang melibatkan banyak orang.
Jaga jarak 1 meter atau lebih dengan orang lain.
Kelima, jika Anda punya gejala infeksi virus corona, segera hubungi hotline 119 extension 9.
Dengan ini, Anda telah membantu pemerintah dan petugas kesehatan bekerja lebih efektif melawan COVID-19.
Yang terpenting, tetap tenang dan jangan panik dalam menghadapi pandemi virus corona.
Selalu jaga kesehatan dan lakukan kegiatan bekerja, belajar, dan beribadah dari rumah.
Mari kita.
Bersama-sama cegah penyebaran virus corona.
Dengan melakukan kegiatan di rumah saja, nikmatilah waktu bersama keluarga.
Jika ada kebutuhan yang mendesak yang harus dilakukan di luar rumah, terapkanlah social atau physical distancing.
Dengan menjaga jarak saat berinteraksi minimal 1 meter sebagai langkah memutus rantai penyebaran virus corona.
Semoga bangsa Indonesia bisa segera keluar dari musibah ini.
Ayo Indonesia, kita lawan virus COVID-19.